Siswa sekolah dasar di Kota Ambon pada Sabtu pagi melakukan aksi heroik.
Dengan memanjat tiang bendera saat pengait tali bendera terlepas.
Saat bendera merah putih ditarik oleh Paskibra.
Dengan seragam sekolah, siswa ini langsung mendatangi tiang.
Dan melepaskan sepatu dan menaiki tiang bendera 17 meter.
Untuk mengambil pengait bendera yang untuk upacara HUT ke-17 Republik Indonesia berlanjut.
Inilah momen ketika tali pengikat bendera putus.
Saat upacara peringatan HUT Kemerdekaan ke-74 Republik Indonesia berlangsung di Ambon Sabtu pagi.
Tanpa diminta, seorang siswa sekolah dasar Inpres 85 Laha Sandi Lawerang.
Langsung melepas sepatunya dan memanjat tiang bendera yang memiliki ketinggian 17 meter.
Walau sempat dilarang guru dan tamu undangan, Sandi tetap nekat menaikinya.
Para siswa atau peserta HUT ke-74 RI pun bersorak.
Dan bertepuk tangan.
Pengibaran merah putih pun akhirnya dilanjutkan.
Kita ingin menyelamatkan bendera merah putih yang jatuh pada saat upacara 17 Agustus.
Di Sekolah Dasar Inpres 85 Ambon ini,
Para guru mengenal sosok Sandi sebagai siswa yang suka menolong temannya maupun orang yang belum dikenalnya.
Para bendera merah putih. Hormat.
Sementara di Kabupaten Alor, Nusa Tenggara Barat,
Apel upacara penurunan bendera di Desa Alemba juga diwarnai tali bendera yang tersangkut dan tak bisa ditarik.
Seorang siswa kelas 2 SMA Negeri Alemba, Herodes Maukesa.
Yang juga menjadi salah satu anggota Paskibra.
Langsung memanjat tiang bendera.
Sayangnya, ketika belum mencapai puncak,
Tiang bendera melengkung dan patah.
Sehingga Herodes terjatuh dan pingsan tak sadarkan diri.

Per 15 menit tensinya turun, sekarang sudah 120/80 yang artinya sudah normal. Kita tinggal tunggu kondisi.
Pasiennya supaya dia bisa shocknya hilang. Tapi tadi kita udah latihan motorik, semua bisa bergerak secara.
Meski begitu, apel penurunan bendera.
Tetap dilaksanakan hingga selesai.
Tim Liputan CNN Indonesia.